Idul Adha lagi-lagi harus dirayakan berbeda tanpa bisa langsung melihat penyembelihan hewan kurban, bahkan berjabat tangan.
Apalagi bagi mereka yang harus jauh dari keluarga karena terpaksa mendapatkan perawatan.
Seperti perayaan Idul Adha pasien COVID-19 yang berada di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Jakarta.
Bergabung Ari Fauzi dan sang istri Kelly Karenina. Selamat malam, Ari dan Kelly. Selamat malam. Apa kabar? Alhamdulillah.
Dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya, jauh dari keluarga.
Apa saja kegiatan Idul Adha yang ada di Wisma Atlet dari pagi tadi, Ari dan juga Kelly? Sebetulnya kayak apa ya, kayak misalnya kayak mematuhi instruksi dari pemerintah sendiri di Wisma Atlet sendiri memang tidak ada perayaan sholat Idul Adha yang dipusatkan di tempat, di lapangan atau di mana gitu kan.
Dari misalnya kita tiap rantai kan punya WhatsApp group masing-masing ya.
Biasanya pada nanya ini password di mana nih gitu kan.
Beberapa ketika saya tanyakan memang ada beberapa dia memilih sholat di
Tapi kebetulan di lantai saya tinggal sekarang ini kebetulan agak kompak ya pasien-pasiennya.
Jadi mereka memutuskan untuk bagaimana kalau kita menggelar sholat Id sendiri di Selasar, pasar lantai.
Dan alhamdulillah jamaahnya ada sekitar 10 orang tadi, dan kita sholat id bersama-sama dengan kondisi sederhana dan serba keterbatasan.
Tapi dengan kondisi yang seperti ini kita bagaimana caranya kita bisa merasakan Idul Adha.
Takbiran bersama dan sholat id berjamaah.
Oke, kondisi ini pun artinya tercipta tidak hanya antar pasien atau sesama pasien, begitu juga dengan tenaga kesehatan yang bertugas di sana ya, Kel ya?
Mereka tetap bekerja, jadi suasana di Wisma Atlet untuk Idul Adha hari ini sangat normal seperti hari-hari biasanya.
Semua tetap bekerja sesuai dengan shiftnya.
Pasien juga tetap ada beberapa kegiatan.
Di hari-hari. Cuman bedanya kita tidak ada sholat Idul Adha berjamaah. Cuman ada yang membedakan sebetulnya.

Setiap hari. Kalau kita tiap pagi jam 8 itu mulai ada aerobik sampai jam 10-an lah ya.
Kalau hari ini mungkin karena mungkin lebih untuk menghormati hari raya.
Hari ini untuk hari pagi tidak ada. Jadi.
Tapi tetap kita olahraga masing-masing.
Misalnya beberapa pasien yang mereka tetap lari atau jalan kaki gitu.
Tapi olahraga seperti senam itu jadi tidak.
Dan mungkin karena lokasi Wisma Atlet ini masih dekat dengan permukiman, jadi kita masih bisa mendengar banyak takbiran yang berasal dari masjid-masjid sekitar Wisma Atlet ini dan itu cukup.

itu cukup mengobati kerinduan sih untuk kami kami yang seperti gimana ya di karabina

dan lewat chat misalnya

Yang harus diterima sekarang.
Kadang-kadang sedih sih, kayak misalnya kita kan ada.
sekarang kita berkongsi lagi kita dengar suara
jadi itu kayak kita di rumah keluarga gitu

Kayak tuh kayak tahun lalu kayak kita di itu deh sama.
Keluarga gitu kan kita. Suasananya sangat berbeda dengan Idul Fitri kemarin. Ya, Idul Fitri kita masih keluarga. Insya Allah, alhamdulillah lumayan komplit ya, meskipun kita tidak mudik, tapi kali ini meskipun berdua dengan suami, tapi ketika jauh dengan anak dan orang tua itu.
Wow, feel-nya beda sekali.
Bagaimana merasakan dukungan itu juga bagian dari salah satu apa ya, pengobatan lah, pengobatan atau mengobati kerinduan.
Dukungan yang diberikan antar sesama pasien.
Pastikan banyak juga yang kondisinya sama seperti Kelly dan Ari.
Yang tidak bisa merayakan Idul Adha bersama keluarga.
Begitu juga dengan nakes di sana.
Yang kalian rasakan bagaimana bentuk dukungan itu?
Bentuk dukungan kami dari sesama pasien dulu, mungkin memang kita kebetulan di lantai saya ini sangat kompak ya.
Jadi kita sama-sama saling support.
Bahkan untuk mereka yang misalnya udah lulus nih, udah jadi sarjana COVID ya.
Mereka juga masih tetap keep in touch supaya tetap menyemangati teman-teman yang masih berada di sini.
Dan masih mengejar untuk proses penyembuhan gitu supaya bisa sama-sama lulus juga gitu.
Dan dari nakes juga sangat suportif.
Apa ya? Kebetulan karena ada grup WhatsApp untuk di tiap lantai itu.
Jadi kita bisa keep in touch antara nakes dan juga sesama pasien.
Jadi kita tidak hanya untuk soal obat dan juga makanan ya.
Tapi bisa juga untuk hal-hal yang lain.
Bahkan ada juga layanan psikologi untuk bimbingan psikologi di sini.
Untuk pasien-pasien yang merasa mungkin bisa lebih tenang gitu.
Oke. Apa yang paling dirindukan kali ini dari Kelly dan juga Ari?
Kan pasti harus pisah dari keluarga, dari anak, dari ibu.
Yang paling dirindukan selain makanan yang kayaknya mungkin nggak ada di sana.
Sate kambing ya kan dan lain sebagainya yang biasanya tersaji di atas.
Di sini kita udah nggak mikirin makanan ya. Sate kambing apa pun itu, ya kita tetap makan.
sate kambing apapun itu kita tetap makan nasi kotak ini semua ahli ya
Jadi buat kadang-kadang apa ya yang di.

kalau misalnya gitu ya

Karena balik lagi di rumah tinggal berdua anak sama ibu mertua doang.
Kadang-kadang tiap hari kita gimana caranya kita bisa.
Pulang, bisa cepat negatif, biar bisa kumpul lagi sebetulnya sih dan membantu ya ibu sebenarnya.
Kalau ibu, kalau anak, keluarga di rumah bisa menyaksikan hari ini.
Mau menyampaikan apa untuk mereka, orang orang tercinta yang ada di rumah?
saya juga akan pulang rindu
Yang namanya rindu orang tua ke anak udah berat banget.
Makanya sebetulnya masih beruntung yang teman-teman yang lain sebetulnya ya.
Jangan sampai melahirkan kita.
Kalau misalnya Mbak punya kemampuan untuk.
bisa berkomate podcast laksanakan
Master double, yang podcast.
Yang Korea dalam posisi kita ini itu benar-benar.
Jadi ya kita pernah ngerasa hopeless gitu, pernah ngerasa bilang gila ini kayak mimpi sebenarnya sih. Walaupun itu butuh beberapa hari untuk menganggap bahwa ya ini udah takdir gitu, ini.
Udah jalannya kayak gini gitu.
Terima kasih Kelly dan juga Ari.
Kita doakan mudah mudahan bisa kembali cepat berkumpul bersama anak, bersama keluarga.
Segera hasil PCR-nya dinyatakan negatif ya.
Sehat-sehat selalu, tetap semangat ya.
Selamat merayakan Idul Adha.
Terima kasih. Selamat malam.